Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melaksanakan sholat Id di Masjid Sheikh Zayed Solo bersama keluarga.
Dalam perayaan Lebaran kali ini Ganjar mengenakan peci pemberian Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Saat pengumuman dirinya sebagai bakal calon presiden 2024.
Ganjar mengatakan peci tersebut sebagai simbol amanah menjadi pemimpin rakyat.
Ya, beliau sampaikan ini adalah simbol dari Indonesia gitu kan.
Kalau orang kita sering mengartikan juga ada religiusitasnya, ada juga songkok ini sebagai ciri orang Indonesia.
Sehingga kulturanya ada, maka kita punya loh kepribadian dalam kebudayaan kita gitu kan.
Sarungnya punya kita, gitu kan, ada peci punya kita.
Agar kita nggak lupa pada akar budaya kita.